Hai pemirsa Sapa Nusantara, kali ini saya sedang berada di Umbul Ponggok, Klaten, Jawa Tengah.
Umbul Ponggok merupakan salah satu destinasi wisata terkenal dan menjadi favorit bagi para pengunjung.
Kenapa? Karena di sini para pengunjung bisa berinteraksi langsung dan juga snorkeling bareng ikan-ikan yang menggemaskan.
Selain itu, kondisi air yang jernih karena memang bersumber dari mata air alami ini menambah daya tarik bagi para pengunjung.
Tidak hanya Umbul Ponggok saja, namun masih banyak lagi destinasi wisata di Jawa Tengah yang wajib Anda kunjungi pada saat libur Lebaran kali ini.
Nah, seperti apa? Penasaran apa saja destinasi wisata yang ada di Jawa Tengah?
Terus ikuti perjalanan kami di Sapa Nusantara.
Provinsi Jawa Tengah yang terletak di bagian tengah Pulau Jawa ini memiliki banyak potensi wisata unggulan yang menarik minat wisatawan untuk datang.
Seperti pesona keagungan Candi Borobudur yang merupakan

Sekaligus salah satu monumen Buddha terbesar di dunia yang terletak di Magelang, Jawa Tengah.
Selain itu ada juga kawasan Kota Lama Semarang yang terletak di ibu kota Provinsi Jawa Tengah.
Dengan landscape mirip kota di Eropa dengan bangunan-bangunan peninggalan Belanda,
Menjadikan Kota Lama sering dijuluki sebagai Little Netherlands.
Dan salah satu yang banyak diminati adalah Umbul Ponggok.
Tempat wisata yang berada di Klaten ini merupakan mata air yang terus mengalirkan air sehingga kolam Umbul Ponggok tampak jernih.
Pada dasar kolam terdapat ikan dan batu-batuan sehingga kolam Umbul Ponggok sering digunakan sebagai lokasi foto di bawah air.
Dan tentunya masih banyak lagi tempat-tempat wisata di Jawa Tengah yang menarik dan mempesona.
Lalu bagaimana kesiapan tempat-tempat wisata di Jawa Tengah?
Menyambut pengunjung di musim libur Lebaran ini. Selengkapnya.
Akan kami bahas dalam Sapa Nusantara.
menyambut pengunjung di musim libur lebaran ini

selengkapnya akan kami bahas dalam sapa nusantara
selengkapnya akan kami bahas dalam sapa nusantara
Hai pemirsa Sapa Nusantara, kali ini saya sedang berada di kediaman PJ Gubernur Jawa Tengah, Bapak Nana Sudjana.
Dan kita akan tanyakan secara langsung bagaimana kesiapan Jawa Tengah dalam menyambut para pemudik dan juga pengunjung yang nantinya akan memadati tempat-tempat wisata yang ada di Jawa Tengah.
Dan saat ini saya sudah bersama Pak Nanang Sujana.
Cukup lumayan padat ini ya Pak ya menjelang Lebaran ya Pak ya.
Betul ya, menjelang Lebaran.
Memang beberapa kegiatan kami lakukan dalam rangka persiapan persiapan terkait dengan pelaksanaan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kita terus melakukan koordinasi-koordinasi tentang persiapan-persiapan menyambut biasanya untuk arus mudik.
Kalau di Jawa Tengah sendiri ini seberapa siap sih Pak dalam menerima para pemudik yang nantinya akan datang ke wilayah Jawa Tengah maupun yang melintasi?
Karena banyak dari mereka pastinya juga nanti akan mengunjungi tempat-tempat wisata yang ada di Jawa Tengah.
Jadi pada kesempatan yang berbahagia ini juga saya mengucapkan selamat.
Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Gitu.
Ya, terkait dengan ini tadi ya, Pak.
Tentunya kami ya memang ini suatu kegiatan yang rutin yang setiap tahun kita lakukan dalam rangka menerima pun menyambut para pemudik ya di Jawa Tengah.
Dalam rangka menerima apa namanya, dari menerima para pemudik gitu.
Dalam hal ini ya beberapa persiapan yang tentunya adalah yang pertama adalah kita persiapan untuk jalur mudik ya.
Biasanya dari Jakarta ke Jawa Tengah ataupun dari Surabaya ke Jawa Tengah.
Ini kami persiapkan betul.
Ya, yang dalam hal ini memang yang fungsi yang dikedepankan adalah dari Polri bersama-sama.
Tentunya dengan apa namanya dari Dinas Perhubungan, kemudian juga ada dari instansi lain.
Jadi kita harus mampu menempatkan pos-pos juga.
Dan hal ini kita juga ada pos terpadu yang sudah kita siapkan di Semarang, khususnya di Dinas Perhubungan.
Tetapi ada juga nanti di Polda itu.
Dan juga ada petugas operasional.
Yang akan memandu dan juga mengawal pelaksanaan mudik Lebaran.
Berarti melibatkan semua stakeholder Jawa Tengah.
Mulai dari kesiapan jalurnya, kemudian juga BBM, sampai dengan makanan maupun penginapan nantinya juga sudah disiapkan ya Pak ya.
Pak, di Jawa Tengah ini sendiri kan memiliki potensi daya tarik wisata yang luar biasa.
Bagi para pemudik ya, kami mengucapkan selamat datang gitu ya.
Selamat pulang kampung ke Jawa Tengah yang mungkin selama ini sudah mereka rindukan.
Selamat berkumpul dengan keluarga.
Dan juga kita harapkan bahwa mereka kesempatan itu juga kita harapkan untuk berwisata lah.
Dalam hal tempat wisata.
Jadi Jawa Tengah ini kaya dengan lokasi wisata.
Objek wisata di Jawa Tengah ini cukup banyak dan beragam.
Ya, wisata alam atau wisata budaya.
Dan ini sangat layak untuk dikunjungi. Dikunjungi.
Jadi kami contohkan yang sudah pasti kan misalnya Candi Borobudur.
Semakin menarik juga.
Kemudian kita juga ada apa?
Wisata Guci di Tegal.
Kemudian Batu Raden ya.
Baturaden, di Purwokerto.
Salatiga.
Kemudian ada satu lokasi juga yang apa, misalnya Masjid Syekh Zayed.
Ya, memang saat ini ya menjadi fenomena.
Ya? Solo ya, di Surakarta itu.
Itu beberapa yang apa namanya.
Dan satu lagi wisata ini sebenarnya, kepulauan.
Ya di sana dengan berbagai kegiatan yang bisa dilakukan gitu.
Itu beberapa yang memang sangat layak untuk dikunjungi.
Dan ya khususnya bagi para pemudik kami harapkan.
Ya, sekarang sudah banyak apa istilahnya.
Banyak pembenahan yang dilakukan Jawa Tengah.
Agar pengunjung ini nantinya juga akan nyaman.
Ketika berwisata di Jawa Tengah gitu ya Pak ya.
Ada pesan atau himbauan bagi para pelaku usaha?
Yang nantinya akan menerima kedatangan para pemudik.
Maupun pengunjung yang datang ke tempat-tempat wisata tersebut, Pak?
Apalagi saat ini waktu berlibur ya.
Bagi para pemudik di Jawa Tengah.
Berangkat ke lokasi wisata.
Persiapkan diri dan keluarga tentunya ya.
Tentunya dalam kondisi sehat kan itu kan.
Ya, kendaraan yang dipakai pun memang harus betul-betul dicek.
Apalagi saat ini masih apa ada.
Kalau disampaikan oleh BMKG itu masih.
Memasuki musim pancaroba itu.
Informasinya sampai di akhir. Gitu.
Ya tentunya kami pun mengharapkan kepada para
Beberapa lokasi wisata yang ada di.
Kami sudah koordinasikan dan kami sudah.
Kami yakinkan kepada para.
Untuk para pelaku usaha.
Mereka sudah siap melayani.
Ya tentunya juga dengan memenuhi standar.
Di sana memang betul-betul apa.
Memberikan pelayanan dengan baik.
Nah, jadi pemirsa Sapa Nusantara,
Jawa Tengah ini sudah siap.
Bagi para pemudik maupun pengunjung yang akan
Berwisata di Jawa Tengah, begitu ya Pak Nana ya? Iya.
Semoga informasi yang didapatkan.
Kita berbincang-bincang pada pagi hari ini.
Bagi para pemudik maupun pengunjung.
Sambil piknik di Jawa Tengah.
Mudik asik sambil piknik. Iya.
Dimanfaatkan oleh masyarakat kita.
Yang memang sudah menjadi budaya.
Dan tentunya tidak hanya
Namun juga para pemudik ini.
Akan mengunjungi destinasi wisata.
Dan juga jalur-jalur.
Yang akan dilewati tentunya.
yang juga ini menjadi favorit.
Dan dengan tema bertajuk
Tentunya ini akan menambah warna.
Di kantor Disporapar Jawa Tengah.
Bapak Kepala Dinas Disporapar.
Pak, mungkin ini tidak hanya saya.
Para pemirsa Sapa Nusantara.
Dari Jawa Tengah untuk mempersiapkan.
Di Nusantara yang kami
Setiap tahun ada dan itu terjadi.
Ada juga Natal Tahun Baru.
Tentu tamu-tamu kita.
Kita terima dengan sebaik-baiknya.
Kepada kita selaku pemerintah.
Ini menjadi sesuatu potensi.
Wisata untuk memanfaatkan momentum dengan baik.
Tidak hanya mungkin dari Jakarta.
Kemudian sebaliknya dari Jawa Timur ke Jawa Barat.
Kemudian kita kerucutkan lagi.
Dan akan berlibur di Jawa Tengah itu.
Kita prediksi sekitar 15.
Kisaran kalau dikuantitikan itu.
Sampai mungkin maksimal 10 juta.
Berwisata di wilayah Jawa Tengah.
Kalau melihat dari libur bersama.
Mereka akan melakukan kunjungan wisata.
Selain kesiapan dari pelaku wisata,
Terima kasih Pak Agung.
Telah berbincang-bincang bersama dengan kita.
Semoga ini tadi dapat memberikan
Yang nantinya akan melakukan mudik.
Gitu. Baik, terima kasih Pak Agung. Sama-sama. Iya. Oh, but I don't wanna jinx.
Selaku koordinator lapangan Umbul Ponggok.
Karena memang ini memasuki musim.
Kesiapan kami tentunya yang pertama adalah
Sarana prasarana penunjang pelayanan dari pertama.
Bahkan sampai ke pulangnya.
Karena ini nanti pasti kan ada kemacetan seperti itu.
Untuk mensikapi dari lonjakan pengunjung.
Kami kerjasama dengan masyarakat sekitar sini. Oke.
Harapannya untuk bisa memberikan sebuah pelayanan maksimal.
Terkait kedatangan tamu-tamu yang jauh.
Untuk bisa datang masuk ke area Umbul Ponggok.
Kita boleh jalan ke sana dulu, Pak? Iya.
Untuk menyambut para pengunjung.
Di libur Lebaran kali ini nggak, Pak?
Di sini salah satu wahana di dalam air yaitu.
Kita berjalan di bawah air.
Bisa ngobrol di dalam air.
Di situ sudah ada suplai oksigen.
Jadi sistemnya nanti kalau kita
Main adalah sistemnya kita durasi.
Menyesuaikan dari kemampuan manusia sendiri.
Itu bisa menjadi wahana yang
Nah, unik nih Pak kayaknya.
Apa sih Pak ini motor-motor ini kok terparkir di sini gitu?
Harapannya untuk kita ciptakan.
Tapi kita di dalam air. Tapi dalam air.
Dan bersama ikan-ikan yang ada di dalamnya.
Ya, sistem kita adalah sistem durasi.
Setelah itu ya kita naikkan lagi.
Hanya properti ya, Pak ya. Jadi posisi hanya diam.
Di Umbul Ponggok, Klaten, Jawa Tengah.
Dan juga mendapatkan referensi.
Jangan lupa untuk berlibur di Jawa Tengah.
Karena kami siap menunggu Anda.
Jangan lupa terus saksikan.
Sapa Nusantara di episode-episode lainnya.
Mudik asik sambil piknik.